Garis miring PHPU titik pres garis datar 22 Romawi garis miring 2020.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia yang mengadili perkara konstitusi pada tingkat pertama dan terakhir.
Menjatuhkan putusan dalam perkara perselisihan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Diajukan oleh satu nama Haji Ganjar Pranowo SH MIP.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 nomor urut 3.
Dalam hal ini berdasarkan surat kuasa khusus bertanggal 21 Maret 2024.
Memberi kuasa kepada Profesor Dr. Todung M. Lubis SH LLM dan kawan-kawan.
Kesemuanya adalah advokat dan atau konsulen hukum yang tergabung.
Pada Deputi Hukum Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud.
Yang berdomisili hukum di High End lantai 5 gedung TPN Ganjar Mahfud.
Jalan Kebun Sirih nomor 40 Jakarta Pusat.
Baik bersama-sama atau sendiri-sendiri bertindak untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai pemohon.
Terhadap satu Komisi Pemilihan Umum berkedudukan di Jalan Imam Bonjol nomor 29, Menteng, Jakarta Pusat.
Hal ini berdasarkan surat kuasa khusus nomor 45 dan seterusnya tahun 2020.
Memberi kuasa kepada Muhammad Afifuddin dan kawan-kawan.
Yang kesemua adalah anggota Komisi Pemilihan Umum dan pegawai pada Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Serta advokat atau konsulen hukum pada kantor hukum Perma Hikon berkedudukan hukum di Jalan Imam Bonjol nomor 29 Menteng, Jakarta Pusat.
Sama bertindak untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai termohon.
Dua nama Gibran Rakabuming Raka.
Pasangan calon presiden dan wakil presiden dalam pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024 nomor urut.
Dalam ini berdasarkan surat kuasa khusus bertanggal 25 Maret 2024.
Kesemuanya adalah para advokat dan para asisten advokat.
Yang tergabung sebagai tim pembela pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Selanjutnya disebut tim pembela Prabowo Gibran.
Yang beralamat di Sekretariat Tim Kampanye Nasional atau TKN.
Di Jalan Letnan Jenderal S. Parman.
Kapling 78 Slipi, Jakarta Barat.
Baik sendiri sendiri maupun bersama sama bertindak untuk dan atas nama pemberi kuasa.
Selanjutnya disebut sebagai pihak terkait.
Membaca dan mendengar jawaban termohon.
Membaca dan mendengar keterangan pihak terkait.
Membaca dan mendengar keterangan Badan Pengawas Pemilihan Umum atau Bawaslu.
Membaca dan mendengar keterangan ahli pemohon.
Membaca dan mendengar keterangan Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Republik Indonesia.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Republik Indonesia.
Dan Menteri Sosial Republik Indonesia.
Membaca dan mendengar keterangan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu atau DKPP.
Membaca keterangan amicus curiae dari petisi Brawijaya atau Barisan Kebenaran untuk Demokrasi.
Tim Pembela Demokrasi Indonesia TPDI dan Pergerakan Advokat Nusantara.
Aliansi akademisi dan masyarakat sipil.
Tonggak Persatuan Gerakan untuk Nusantara atau Topgun.
Pusat Kajian Hukum dan Keadilan Sosial Fakultas Center for Law and Social Justice.
Hukum Universitas Gadjah Mada.
Panji R. Hardinoto, M. Busro Mukodas dan kawan-kawan.
Organisasi Kemasyarakatan Dewan Mahasiswa Justisia Fakultas Hukum Universitas Gadjah Mada.
Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Pajajaran.
Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Diponegoro.
Dan Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Airlangga.
Megawati Soekarno Putri yang disampaikan oleh Hasto Kristianto.
Forum Advokat Muda Indonesia atau FAMI.
Yayasan Advokat Hak Konstitusional Indonesia yakin.
Aliansi Penegak Demokrasi Indonesia APDI.
Serta komunitas Cinta Pemilu Jujur Adil (KCP Jurdil).
Memeriksa alat bukti pemohon, termohon, pihak terkait, dan Bawaslu.
Duduk perkara dan seterusnya dianggap dibacakan.
Menimbang bahwa sebelum mempertimbangkan lebih lanjut permohonan pemohon penting bagi mahkamah.
Untuk menegaskan oleh karena perkara perselisihan hasil pemilu.
Presiden dan wakil presiden aku berkaitan dengan perkara nomor 1 dan seterusnya 22.
Karena berasal dari satu peristiwa hukum yang sama.
Yakni penyelenggaraan pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Sehingga pertimbangan hukum di dalam mempertimbangkan kedua permohonan.
Diulang dalam kedua perkara tersebut.
Antara perkara nomor 1 dan seterusnya 2022.
Dan perkara nomor 2 tahun 2024 saling berkaitan dan berkelindan.
Sehingga tidak dapat dipisahkan satu dengan yang lainnya.
Dan merupakan satu kesatuan yang tidak terpisahkan.
Oleh karena itu, jika terdapat pertimbangan hukum yang terkesan duplikasi atau redundancy.
Maka hal tersebut adalah sesuatu yang tidak dapat dihindari oleh mahkamah.
Karenanya dianggap saling melengkapi antara satu dengan lainnya.
Kewenangan mahkamah dalam eksepsi.
Mahkamah berkesimpulan eksepsi tidak beralasan menurut hukum.
Dan Mahkamah berwenang mengadili permohonan pemohon.
Tenggang waktu pengajuan permohonan.
Mahkamah juga berkesimpulan permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu.
Yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
Mahkamah juga berkesimpulan bahwa pemohon memiliki kedudukan hukum.
Oleh karena itu, eksepsi yang terdapat dalam permohonan.
Aku dianggap tidak beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa oleh karena eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait.
Selanjutnya mahkamah akan mempertimbangkan pokok permohonan.
Menimbang bahwa dalam permohonannya pemohon memohon pembatalan keputusan KPU.
360 2024 tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi.
Dan Dewan Perwakilan Daerah Kabupaten Kota secara nasional.
Dalam pemilihan umum tahun 2024 bertanggal 20 Maret 2024.
Dengan alasan-alasan yang setelah Mahkamah cermati.
Dari keseluruhan berkas permohonan pemohon dapat dirumuskan.
Dan dikelompokkan dalam pokok-pokok alasan sebagai berikut.
Selengkapnya termuat dalam bagian duduk perkara.
Angka 1 sampai dengan 10 dianggap diucapkan.
Terhadap masing-masing dalil tentang ketidakefektifisan.
Ketidakefektifan dan keberpihakan instrumen penegak hukum pemilu tersebut.
Maka mempertimbangkan sebagai berikut.
Dalil pemohon mengenai DKPP melindungi termohon.
Dengan cara tidak mengindahkan putusannya sendiri adalah tidak beralasan menurut hukum.
Sementara itu dalil pemohon mengenai anggapan adanya ketidak.
Efektifan dan tidak netralan Bawaslu.
Dalam menegakkan hukum pemilu pada pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Juga adalah tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon yang menyatakan terdapat ketidak efektifan.
Dan keberpihakan instrumen penegak hukum pemilihan umum Inkasu Bawaslu dan DKPP.
Adalah tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon yang menyatakan terjadi intervensi presiden.
Mengenai dugaan adanya ketidaknetralan termohon.
Dalam verifikasi dan penetapan pasangan calon yang menguntungkan.
Sehingga dijadikan dasar bagi pemohon untuk memohon.
Agar mahkamah membatalkan atau mendiskualifikasi.
Pihak terkait sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Adalah juga tidak beralasan menurut hukum.
Dalil tentang Presiden Joko Widodo melakukan abuse of power.
Dalam bentuk memanfaatkan anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.
Untuk menjalankan program bantuan sosial yang dipolitisasi.
Dengan tujuan memengaruhi pemilih untuk pemilihan pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden nomor urut 2 tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon tentang penyalahgunaan automatic adjustment.
Juga mahkamah berkesimpulan tidak beralasan menurut hukum.
Dalil pemohon mengenai peningkatan pesat pembagian bansos.
Di masa pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Mahkamah juga berkesimpulan yang sama.
Sebagaimana di permohonan nomor 1 tidak beralasan menurut hukum.
Demikian juga dalil pemohon perihal dengan politisasi.
Yang dilakukan Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Dan kemudian terjadinya politisasi pembagian bansos secara masif.
Di seluruh penjuru Indonesia selama periode pemilu presiden.
Mahkamah juga berkesimpulan tidak beralasan menurut hukum.
Menginstruksikan percepatan pencarian dana bantuan bansos.
Agar bertepatan dengan proses pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Berupa bantuan dampak fenomena El Nino mulai Januari 2024.
Mahkamah berkesimpulan juga tidak beralasan menurut hukum.
Sementara itu yang terakhir berkaitan dengan penjangkaran.
Atau anchoring ide di masyarakat melalui program bansos.
Pada pasangan calon nomor dua atau pihak terkait.
Adalah pasangan calon yang didukung oleh Presiden Jokowi.
Juga tidak beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa selanjutnya pemohon mendalilkan nepotisme.
Dan melahirkan abuse of power yang terkoordinasi.
Melalui Kementerian Negara dan pemerintah daerah, aparat keamanan.
Dan Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Dan Tentara Nasional.
Aparatur desa serta organisasi atau asosiasi.
Terhadap dalil pemohon aku sebelum mahkamah mempertimbangkan lebih lanjut.
Masing-masing uraian peristiwa atau kejadian yang dijadikan.
Dasar argumentasi oleh pemohon, Mahkamah berpendapat.
Dalil-dalil pemohon aku adalah tidak beralasan menurut hukum.
Berkenaan dengan dalil terkait abuse of power.
Baik di tingkat pemerintah pusat, pemerintah
Yang melibatkan pejabat dan ASN di Kementerian Negara.
Kementerian dan pemerintah pusat.
Pemerintah daerah, aparat keamanan dan Polri dan TNI.
Aparatur desa serta organisasi atau asosiasi.
Dalam bentuk memberikan dukungan dan keberpihakan.
Dengan tujuan memenangkan pasangan calon nomor 2.
Mahkamah tidak memiliki keyakinan adanya pelanggaran pemilu.
Dalam kegiatan dimaksud serta korelasinya dengan perolehan.
Perolehan suara salah satu pasangan calon.
Sehingga mahkamah tidak mempertimbangkan lebih lanjut.
Mahkamah berpendapat dalil-dalil pemohon aku.
Adalah tidak beralasan menurut hukum.
Berdasarkan uraian pertimbangan hukum tersebut di atas.
Dalil-dalil pemohon berkenaan dengan nepotisme.
Yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan melahirkan abuse of power.
Yang terkoordinasi dengan tujuan memenangkan pasangan calon nomor 2.
Dalam satu putaran pada pemerintah pusat.
Dan seterusnya adalah tidak beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa selanjutnya berkaitan dengan.
Pelanggaran prosedur pemilihan umum.
Dalil mengenai siaran pers aku berkaitan dengan siaran pers.
Dalam perspektif ini atau konteks ini,
Dalil mengenai siaran pers aku bukan merupakan
Yang harus dipermasalahkan lagi.
Karena sepenuhnya merupakan tanggung jawab Bawaslu.
Dan sebagian besar telah ditindaklanjuti.
Dalil dalil pemohon mengenai adanya pelanggaran prosedur pemilu.
Adalah tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Di atas mahkamah berpendapat permohonan pemohon.
Tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Menimbang bahwa terhadap dalil-dalil lain serta hal-hal lain.
Tidak dipertimbangkan lebih lanjut.
Karena dinilai tidak terdapat relevansinya.
Jika masih terdapat fakta hukum dalam persidangan.
Baik yang didalilkan atau tidak didalilkan oleh pemohon.
Belum dinilai dan dipertimbangkan.
Mahkamah meyakini hal tersebut tidak dapat membuktikan.
Adanya relevansi dengan signifikansi perolehan suara atau hasil.
Yang merupakan prinsip dasar.
Dalam mengungkap perselisihan hasil tentang pemilihan umum.
Sebagaimana diamanatkan dalam pasal 24C ayat 1.
Putusan yang dijatuhkan Mahkamah Aku.
Adalah putusan yang dipandang telah tepat.
Berdasarkan bukti bukti dan fakta hukum dalam persidangan.
Dan telah memenuhi prinsip-prinsip hukum dan keadilan.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 24 ayat 1.
Berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum.
Adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu.
Yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
Untuk mengajukan permohonan aku.
Adalah tidak berdasarkan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak beralasan menurut hukum.
berdasarkan undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh
Dan seterusnya dianggap dibacakan.
Dalam eksepsi menolak eksepsi termohon.
Dan eksepsi pihak terkait untuk seluruhnya.
Hidayat sebagai berikut yang menurut kesepakatan para hakim yang bersangkutan dianggap dibacakan. Demikianlah diputus dalam rapat permusyawaratan hakim.
Yaitu Soeharto selaku ketua merangkap anggota.
Saldi Isra Arief Hidayat Eni Nurbaningsih.
Daniel Yusmic P. Poe, M. Guntur Hamzah.
Ridwan Mansur dan Arsul Sani.
Pada hari Rabu tanggal 17 bulan April tahun 2022.
Yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terbuka untuk umum pada hari Senin, tanggal 22 bulan April tahun 2025.
Selesai diucapkan pukul 15 lebih 11 menit.
Dengan dibantu Eri Satria Pamungkas.
Anak Agung Dian Onita, Radian Primanugraha.
Jepri Porkonatan Tarigan, Hani Adani.
Ria Indriani, Wilma Silalahi.
Akmarina Rasika, dan Mukhtar Hadi Saputra.
Masing-masing adalah panitera pengganti panitera pengganti.
Dengan dihadiri oleh pemohon dan kuasanya.
Oleh termohon dan kuasanya.